Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi mengaku sudah menandatangani surat pencabutan pembekuan Federasi Sepak Bola Indonesia atau PSSI.
Hal ini akan mengubah roda persepak bolaan Indonesia ke depan.
Setelah satu tahun stagnan tanpa kompetisi resmi dan laga internasional akibat sanksi dari Federasi Sepak Bola Dunia atau FIFA.
Dan untuk mengetahui apa yang menjadi tanggapan PSSI tentang pencabutan pembekuan ini,
Sudah terhubung lewat telepon Direktur Kompetisi PSSI Bung Tommy Welly yang biasa disebut Bung Towel.
Bung Towel, bagaimana tanggapan Anda setelah mengetahui Imam Nahrawi mencabut pembekuan PSSI, Bung Towel?
Iya, kemarin kami PSSI mendengar kabar bahwa surat pencabutan pembekuan PSSI sudah ditandatangani oleh Menpora.
Tentu kabar gembira, kabar baik bagi sepak bola Indonesia.
Walaupun kami belum bisa maksimal gembiranya ekspresinya karena sampai saat ini kami belum menerima.
Surat pencabutan pembekuan PSSI tersebut.
Karena ketika surat pembekuan itu muncul waktu Kongres 18 April tahun lalu 2015.
Walaupun tanggalnya 17 April, kami waktu itu menerima ada suratnya secara fisik.
Tapi sampai saat ini kami menunggu, PSSI sedang menunggu menerima surat pencabutan pembekuan PSSI itu.
Sehingga kami juga bisa membaca isinya.
Dengan seksama supaya menjadi lebih clear lah semuanya gitu.
Baik, Bung Towel, nanti juga kita akan menjelang Kongres FIFA di Meksiko 12 Mei besok ya.
Apa harapan PSSI? Apakah mudah-mudahan diterima surat keputusan tersebut sebelum itu?
Intinya adalah kita berharap bahwa surat pencabutan pembekuan PSSI itu tanpa syarat.
Sehingga kemudian FIFA juga melihatnya ada sebuah itikat baik.
Pemerintah dan seperti surat dari FIFA yang dititipkan ke Bapak Erick Thohir.
Waktu bertemu dengan Agum Gumelar di Zurich 26 April dan membawa surat balasan ke Mensesneg.
Di sana disebutkan atau ditekankan oleh FIFA agar tidak diimplementasikan lagi seperti ini.
Nah, jika itu yang terjadi, maka kita juga akan melihat atau berharap bahwa FIFA suspend dicabut, diangkat.
Dengan demikian PSSI bisa on lagi, pulih lagi, aktivitas sepak bola bisa berjalan.
Oke, jika memang surat keputusan sudah diterima dan jika FIFA kemudian mencabut sanksi terhadap Indonesia,
Apa langkah lanjut PSSI?
Langkah lanjut yang pertama itu adalah yang prioritas dan penting.
Yang prioritas dan penting, yang pertama konsolidasi organisasi.
Karena pembekuan 1 tahun jelas.
Melumpuhkan atau mengoyak sendi-sendi organisasi.
Tentu kita akan konsolidasi.
Lalu apa yang paling urgent, yang prioritas dalam konteks program kerja.
Misalnya kompetisi dan seterusnya.
Atau timnas dan seterusnya.
Itu terkait program kerja.
Tapi yang paling utama tentu adalah konsolidasi organisasi ketika PSSI dipulihkan lagi atau bisa on lagi posisinya. Dan ya.
Dan untuk Kongres FIFA yang akan datang nanti,
Apakah ada poin-poin tertentu yang ingin disampaikan oleh PSSI sendiri?
Selama ini tetap berkomunikasi dengan AFC dan FIFA.
Jadi saya pikir posisinya FIFA sebetulnya menunggu.
Menunggu pencabutan pada pembukuan PSSI.
Dan melihat itikat baik yang kuat dari pemerintah.
Agar tidak diimplementasikan lagi.
Jika itu yang bisa ditangkap, direkam oleh FIFA dalam kongres di Meksiko besok dan lusa.
12 dan
Mei, saya pikir ya kita hanya tinggal tunggu penetapan keputusan dari FIFA saja.
Bahwa sanksi dari FIFA pun dicabut.
Baiklah, terima kasih Bung Tommy Welly atas bincang-bincangnya pagi ini.